Keliling kota Bandung.
Nyari tempat enak buat bingung.
Udah parah kayak gitu.
Kenapa gak dibawa ke rumah sakit jiwa?
Siapa yang mau bawa?
Selain orang Sunda.
Padang itu Indonesia juga.
Jadi sama aja.
Udah, jangan berhayal aja.
Terus mau apa?
Kita cari uang buat makan.
Kamu udah bilang.
Kenapa masih duduk?
Kamu bawa dompet?
Kenapa dompet sama hp saya diminta?
Dia itu penolong.
Kalau mau nodong.
Kalau mau nodong mah.
Dia mah uangnya gak banyak.
HP-nya juga butut.
Ya tahu atuh.
Dia kan teman saya.
Kita cari yang lain.
Kamu mah suka jahat sama temen.
Ngasih tahu ke orang uang aku gak banyak.
HP aku butut.
Kamu mau cari di mana?
Kalau aku mau cari kerjaan jadi SPG aja.
SPG apa aja?
Asal jangan yang kerjanya harus pakai rok pendek.

orang orang bukannya tertarik sama produk yang aku tarik tapi aku mau cari produk yang lebih baik untuk diri aku

malah ngeliatin akunya aja
Saya dituduh nyuri sama kakak ipar saya.
Terus saya dicari, dikejar, mau dihajar.
Dituduh nyuri apa?
Perhiasan kakak saya.
Dasar orang gak ngerti.
Tapi nuduh saya ngambil perhiasan.
Kalau yang ngambil perhiasan itu pekerjaan maling.
Yang punya nomor telepon Dea kira-kira siapa ya?
Ah, kamu mah gak tau terus.
Ah, kamu juga gak tahu.
Kenapa kamu gak minta pisah waktu aku masih di penjara?
Akunya kasihan sama kamu.
Kamunya kan lagi di penjara.
Kalau minta pisahnya sekarang, memangnya kamu gak kasihan sama aku?
Tapi kenapa minta pisah?
Bapak nggak mau punya menantu copet.
Aku bukan copet, aku bekas copet.
Bapak juga nggak mau punya menantu bekas copet.
Bos Saeb ngajak kita ikut lagi.
Terus di penjara lagi nggak?
Kata bos saeb, kita harus lebih hati-hati biar nggak ditangkap polisi lagi, biar nggak dipenjara lagi.
Sebenarnya saya mau insaf jadi copet, tapi malah dituduh maling.
Mau ikut bos saeb lagi?
Nanti aku kasih kabar.
Aku pulang dulu ya.
Nana gak mau pisah.
Bapak nggak mau tahu.
Pokoknya kamu harus pisah sama Nana.
Dia bikin malu bapak.
Keliling Kota Bandung.
Nyari tempat enak buat bingung.
Ke mana, Acung?
Udah parah kayak gitu.
Kenapa gak dibawa ke rumah sakit jiwa?
Siapa yang mau bawa?
Keluarganya kan orang susah.
Bawa si Acung ke rumah sakit jiwa kan butuh biaya.
Saya jalan dulu.
Mau cari tempat yang enak buat bingung.
Kamu gak bayarin aku?
Aku baru bisa bayarin diri sendiri.
Kamu mau pesen apa?
Gak pesen makan?
Nggak pakai es.
Gak manis, biasa aja.
Kamu mau aku traktir es sama gula?
Siapa ini? Ada apa?

Kamu bener gak makan?
Boleh minta sendok satu lagi?
Kita nunggu Nana di sini.
Aku sih enggak.
Kalau kamu belum kenyang, mesen aja lagi.
Nanti makannya aku bantuin lagi.